Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, ban mobil milik pengunjung di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Hilang saat terparkir di parkiran.
Pelaku diduga lebih dari satu orang dan membawa kabur tiga buah ban mobil yang tengah terparkir.
Saat kejadian, pemilik sedang membetulkan telepon selulernya.
Dan ketika kembali menemukan mobilnya dalam keadaan hanya tinggal satu ban di bagian depan.
Kamera pemantau CCTV yang terpasang tidak menjangkau mobil korban.
Sehingga polisi belum bisa mengidentifikasi pelaku.
CCTV ada. Cuman CCTV itu hanya mengarah ke arah plat nomor, hanya mengarah ke plat.
Namun untuk sampai saat ini dari pihak kami, pihak kepolisian, masih tetap lidik.